Sih, Bi? Ya ngomong aja sekarang. Aduh, Mbak, jangan di sini. Nggak bisa. Kenapa sih? Pokoknya nggak bisa. Jangan di sini dan jangan sekarang. Ada apa sih, Bi? Mbak, saya nggak percaya.
Sama perempuan itu. Perempuan itu? Maksudnya siapa sih? Juli? Ah, bukan kok, bukan kok, Pak. Pembantu. Pak, mau makan rotinya?
Atau mau aku yang suapin? Gak usah, Al. Bapak bisa sendiri. Makasih ya. Kamu udah baik banget sama Bapak. Justru Bapak yang
Selalu baik sama aku. Mana mungkin sih aku jahatin Bapak. Pak, Pak, Pak. Kamu ngapain di sini? Ada yang harus saya bicarain sama Bapak. Udahlah, saya nggak punya banyak.
Waktu untuk ngomong nggak penting sama kamu. Pak, ini penting banget, Pak. Bukan soal saya, tapi...
Soal Bapak dan Mbak Juli. Pak, tolong dengerin saya sebentar aja. Ya kalau Bapak nggak setuju, Bapak boleh abaikan. Tapi
Sampai nyesel nantinya. Tunggu. Masuk. Tahu nggak sih sebenarnya kenapa Pak Ahmad itu nggak mau sampai anaknya menikah sama Pak Milo? Karena kakakku dan mamaku tuh menghina dia pada malam itu. Enggak, Pak. Sebenarnya bukan itu penyebab.
Sebab ya. Kamu itu tahu apa sih? Saya dengar sendiri, Pak, kalau Pak Ahmad itu bilang dia
Nggak mau Pak Milo menikah sama Mbak Juli karena Pak Milo itu hanya ngincar hartanya. Makanya.

Pak Milo dan juga bisa jagain anaknya dan hartanya. Kamu tuh jangan asal fitnah ya. Saya bukan fitnah. Saya... Sekarang aku minta kamu turun. Turun. Saya itu kenal
Siapa mereka? Pak Ahmad dan Juli nggak mungkin berpikiran seperti itu. Bapak nggak perlu marah-marah. Kan saya hanya
Sampaikan apa yang saya dengar. Udah ya, cukup ya. Kamu pikir otak aku bisa kamu racuni? Atau kalau Pak Milo nggak percaya, Pak Milo minta aja sama Mbak Juli untuk ninggalin semua hartanya. Terus lanjutin hubungannya sama Pak Milo tanpa bawa harta sepeser pun. Pasti.
Juli langsung mau dan gak mikir panjang lagi. Soalnya Mbak Juli pasti yakin kalau Pak Milo itu nggak ngincer hartanya. Udah ya, cukup. Sekarang kamu keluar. Ayo cepetan keluar. Kamu ini ngerti nggak sih bahasa Indonesia? Keluar! Tapi saya nggak tahu.
Jalan pulang, Pak. Ini di mana kita? Makanya sekali dibilang ini tuh nurut. Jadi aku nggak perlu kasar sama kamu.
Biarin aja kamu marah-marah.
Tapi kamu pasti kepikiran.
Racunnya Alia itu nggak ada.
Bapak mau tahu?
Apa benar keluarga Milo cuma menginginkan uang kamu?
Mau memanfaatkan kesuksesan kamu.
Dulu bapak yang ngajarin Juli supaya nggak suuzon sama orang.
Tapi kenapa Bapak malah jadi begini sih?
Kalau kamu jadi menikah,
Bapak yakin mereka akan membuang kamu kayak sampah.
Setelah mereka berhasil mengambil semua kekayaan kamu.
Bapak kok.
Dengar Bapak, Juli.
Ini sebelum kamu menyesal di kemudian hari.
Selama ini aku selalu berusaha untuk melibatkan keluarga dalam rencana pernikahan aku.
Keluarga kita dan Milo bisa rukun, Pak.
Bapak ingin melindungi kamu.
Bapak nggak mau apa yang sudah kamu capai dengan susah payah.
Nantinya mereka renggut.
Ketakutan Bapak terlalu berlebihan.
Mereka nggak serakus itu, Pak.
Mereka juga punya harga diri, kan?
Tapi kali ini kita beda pendapat.
Aku baru sadar kalau ternyata Milo itu benar.
Mendingan aku fokus sama hubunganku dengan dia.
Tanpa campur tangan keluarga.
Juli, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu sebentar, Mbak.
Ada apa sih, Bi?
Ya ngomong aja sekarang.
Jangan di sini.
Pokoknya nggak bisa.
Jangan di sini dan jangan sekarang.
Ada apa sih, Bi?
Pak, saya nggak percaya sama perempuan itu.
mbak saya ke dapur dulu ya mbak ya
Tadi katanya mau ngomong.
Kamu berantem ya sama dia?
Gak ada apa-apa kok.
Aku tinggal dulu ya, Mbak.
Pasti ada yang disembunyikan.
pembicara organ selera
Lu udah ngejatuhin gue sekali ya.
Gue gak akan ngebiarin lu ngejatuhin gue kedua.
Saya nggak akan bongkar rahasia ini sama siapa pun.
Atau kalau Pak Milo nggak percaya,
Pak Milo minta aja sama Mbak Juli untuk ninggalin semua hartanya.
Terus lanjutin hubungannya sama Pak Milo tanpa bawa harta sepeser pun.
Pasti Mbak Juli langsung mau dan gak mikir panjang lagi.
Soalnya Mbak Juli pasti yakin kalau Pak Milo itu nggak ngincar hartanya.
Apa iya Juli meragukan cintaku?